Tim Nasional Indonesia proyeksi SEA Games 2021 kembali menjalani pemusatan latihan di lapangan Gelora Bung Karno, Jakarta pada Selasa sore.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan atau yang kerap disapa Iwan Bule memantau langsung latihan timnas kali ini.
Sekaligus untuk mengevaluasi perkembangan pemain yang hampir satu bulan menjalani pemusatan latihan.
Iwan Bule menargetkan Timnas Indonesia dapat meraih medali emas pada perhelatan SEA Games yang rencananya digelar pada November 2021 di Vietnam.
Iwan menyebut kondisi fisik para pemain belum mencapai 100% atau masih di angka 60%.
Hal ini disebabkan pandemi COVID-19 yang membuat para pemain tidak dapat berlatih terlalu keras.
Timnas Indonesia proyeksi SEA Games ini juga bakal menghadapi dua laga uji coba melawan klub Liga 1 Tira Persikabo.
Yang akan berlangsung Rabu 3 Maret 2021 dan Bali United yang akan berlangsung Sabtu 6 Maret 2021 mendatang.
Pertama, dalam keadaan sehat semua.
Kedua, performa cukup meningkat.
Mindset dia sudah betul-betul bagaimana dia akan bertanding nanti pada SEA Games.
Game ya, di mana.
Kita memang menargetkan emas.
Karena kemarin saja di Manila hampir mendapat emas.
Di final kita kalah oleh.